Pasangan Imaroh dan Sudarto hampir seumur hidup menggeluti batik.
Aktivitas membatik dilakukan sejak kecil untuk membantu orang tua.
Hingga saat ini mereka memilih berprofesi sebagai pembatik.
Namun mereka mengaku kesulitan untuk menemukan tangan-tangan muda yang mau menggeluti profesi ini.
Sebagian besar pembatik adalah orang-orang yang memilih profesi pembatik bukan sebagai profesi utama.
Tapi untuk membantu perekonomian keluarga.
Selepas sekolah, anak-anak muda lebih memilih bekerja di berbagai macam industri yang dianggap lebih menjanjikan.
Padahal Imaroh tinggal di salah satu sentra batik Yogyakarta di Desa Giriloyo, Imogiri, Bantul.
Ya, kalau pembatik itu mungkin satu bulan itu kalau batik full cuman tidak sampai jual.
Cuman menjadi buruh batik ya Pak, itu mungkin satu bulan.
Itu mendapatnya sekitar 600 ribu, sedangkan kalau di pabrik mungkin ya bisa nyampe 2 juta lebih ya.
Seperti itu perbandingannya.
Lalu, apa kata anak-anak muda? Maukah mereka memilih profesi sebagai pembatik?
Belum ada minat di bidang itu sih.
Kalau belajar mau sih, Pak.
Soalnya kan juga makin ke sini model batik itu kan beragam ya.
Menurut seniman dan penulis buku Batikku Afif Syakur, dalam sejarahnya membatik memang merupakan pekerjaan sambilan.
Ketika aktivitas masuk menjadi industri komersial profesional dan permintaan pembatik meningkat,
Berbagai masalah muncul, termasuk soal isu dasar soal upah layak.

Orang yang tidak mau, sudah tidak mungkin lagi bekerja di pabrik, tidak mungkin lagi bekerja di toko karena kerepotan anak, akhirnya pekerjaan membatik.
Mungkin ke depan dengan adanya UMR yang standar, batik apabila seorang pembatik diberi dengan upah sesuai dengan standar.
Insya Allah kalau kita di industri-industri batik yang di kota-kota sudah menggunakan upah UMR yang lebih, karena batik itu merupakan satu keahlian.
Motif-motif batik memang menyimpan beragam keindahan seni hingga meraih gelar budaya tak benda warisan manusia yang diakui PBB sejak tahun 2009.
Namun regenerasi pembatik menghadapi berbagai masalah, bahkan sejak dari isu pengupahan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.